Jembatan Polulele yang menjadi ikon kota Palu, Sulawesi Tengah rusak akibat guncangan gempa dengan magnitudo 7,8.
Terlihat kondisi jembatan yang hancur pasca gempa dan terjangan tsunami yang terjadi di pantai sekitar jembatan.
Selain jembatan yang hancur, permukiman di bawah jembatan juga rusak dan terbawa tsunami.